CNN Indonesia Breaking News dan kembali kami informasikan peristiwa jatuhnya pesawat milik TNI AU. Pesawat Hercules C-130HS milik TNI Angkatan Udara dengan rute Malang, Timika, Wamena jatuh di kawasan
Pegunungan Wamena, Papua Minggu pagi. Hingga kini 12 orang penumpang dinyatakan meninggal. Menurut Kepala Staf Angkatan Udara Marsekal TNI Agus Supriyatna, pesawat Hercules terjatuh saat menjalani misi kenaikan tingkat dari kapten menjadi kapten pilot.
Pesawat dinyatakan hilang kontak ketika dalam perjalanan dari Timika menuju Wamena.
Pesawat berangkat pukul 5.35 menit waktu Indonesia Timur dan rencananya tiba pukul 6.13 menit waktu Indonesia Timur.
Tepat pukul 6 lebih 9 menit waktu Indonesia Timur, Menara Bandara Wamena menyatakan pesawat hilang kontak.
Dugaan awal pesawat jatuh akibat cuaca kurang bagus.
Kepala Staf Angkatan Udara Marsekal TNI Agus Supriyatna menyatakan.
Telah mengirim sejumlah pesawat untuk mengevakuasi seluruh korban secepatnya.
Pesawat Hercules ini merupakan pesawat yang hibah dari Australia pada tahun 2000.
Pesawat ini sudah melakukan upgrade dengan mesin baru.
Dari informasi yang kami himpun, sekitar pukul 6.09 menit waktu Indonesia Timur.
Pesawat Hercules C130HS A1334 telah hilang kontak.
Pesawat tersebut direncanakan terbang dari Timika menuju ke Wamena.
Hercules yang dipiloti Mayor Penerbang.

pesawat ini telah dilakukan kontak
Waktu Indonesia Timur.
Dari informasi yang didapatkan Satgas di Wamena, pesawat Hercules C-130HS A1334 menabrak Gunung Bugima.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi menjelang siang dan salam sejahtera bagi kita sekalian.
Teman-teman wartawan yang saya hormati.
Terima kasih atas kehadirannya.
Pertama-tama tentu kita mengucapkan bela sungkawa atas kehilangan, atas gugurnya para prajurit TNI AU yang sedang bertugas.
Kita doakan semoga arwah-arwah beliau diterima di sisi Tuhan sesuai dengan amal ibadahnya.
Yang berikutnya tentu kita juga mengharapkan keluarga yang ditinggalkan mendapat atau diberikan ketabahan, kekuatan menghadapi cobaan ini.
Selanjutnya, tentu kami mohon maaf pada seluruh bangsa Indonesia atas kehilangan ini, atas musibah ini yang tentu sama-sama kita tidak kehendaki.
Saya dan atas nama dinas sekali lagi, ini musibah yang sangat memprihatinkan.
Sekali lagi yang tentu semua tidak kita inginkan.
Dan sekali lagi kita doakan arwah para prajurit diterima di sisi Allah Tuhan Yang Maha Esa sesuai dengan amal ibadahnya.
Rekan-rekan, seperti yang telah kita ketahui bersama bahwa pada hari ini atau tepatnya pagi tadi,
Telah terjadi kecelakaan sebuah pesawat TNI.
TNI Angkatan Udara, yaitu sebuah pesawat Hercules dengan nomor registrasi Alfa atau A 1334 di sekitar Bandara Wamena di Papua.
Jadi pesawat ini adalah sedang dalam misi latihan dalam rangka peningkatan kemampuan penerbang.
Yang tadinya dari co-pilot untuk menjadi.
Dan misi di Papua ini adalah salah satu tes, gitu ya, salah satu uji coba, salah satu latihan bahwa nantinya.
Para penerbang ini mampu mengoperasikan pesawat di mana pun berada.
Artinya di mana pun pangkalan yang ada.
Kronologisnya adalah tadi pagi pesawat ini take off dari Pangkalan Udara Timika.
Menuju ke pangkalan udara Wamena.
Pukul 05.35 dari Timika.
Yang diharapkan mendarat di Bandara Wamena pada pukul 6 lebih.
Namun gagal karena ternyata mengalami kecelakaan.
Sebelum itu sebetulnya pada pukul 06.02 waktu Indonesia Timur.
Pesawat ini sudah kontak dengan Tower Wamena.
Pada awalnya akan melaksanakan pendaratan dari ujung landasan pacu 1.
Jadi kalau Wamena itu koordinat atau azimut runway-nya adalah 15 dan 33.
Karena di ujung runway 15 kurang baik.
Kemudian diputuskan untuk merubah pendaratan dari runway 33.
Pada 06.08 dari tower dilaporkan bahwa tower sempat melihat secara visual.
Pesawat itu ada di downwind.
Namun kemudian pada 06.09 tower memanggil-manggil.
Tidak pernah ada jawaban dan diketahui.
Bahwa pesawat itu mengalami kecelakaan.
Di sebelum ujung landasan.
Pesawat ini diawaki oleh 12 orang.
Ada satu penumpang, yaitu satu penumpang terusan dari Abdurrahman Saleh.
Yaitu adalah personel dari Satuan Radar 242 Tanjung Warari, Biak.
Jadi total korban adalah 13 orang.
Jadi 12 kru.
Dan satu penumpang adalah penumpang dinas atas nama Kapten Rino.
Dari Satuan Radar 242 Tanjung Warari di Biak.
Secara kelaikan pesawat ini layak terbang.
Masih mempunyai sisa jam terbang untuk pemeliharaan berikutnya.
Kurang lebih 69 jam terbang lagi.
Jadi dari kondisi pesawat, kru semuanya layak terbang.
Dan perkiraan awal kecelakaan ini terjadi karena cuaca.
Namun demikian, ini jangan menjadi patokan.
Karena di dalam kecelakaan pesawat terbang itu ada 5 faktor yang harus diinvestigasi.
Lima faktor yang harus dianalisa, apa itu?
Lima adalah kita singkat dengan 5M.
5M, M pertama adalah manusia.
M kedua adalah material.
M ketiga, media.
M kelima adalah manajemen.
Jadi jangan terburu-buru menyimpulkan karena itu semua harus melalui analisa.
Dan kita sudah mengirimkan tim investigasi.
Sekarang berada di lokasi adalah Panglima Komando Operasi Angkatan Udara II.
Marskal Muda Umar Sugeng.
Beliau sedang mudah-mudahan sudah berada.
Di Wamena untuk memimpin evakuasi.
Yang utama sekarang adalah fokus kepada evakuasi korban.
Setelah dirawat, kemudian disolatkan segala macam.
Nanti kita koordinasikan dengan keluarga ke mana akan dibawa para jenazah ini.
Itu yang kita fokus sekarang.
Jadi investigasi akan terus berlanjut.
Tentu akan memakan waktu.
tidak akan secepatnya
Tidak akan secepat, biasanya kalau gini sudah nggak sabar.
Jadi tolong bersabar, sekarang tim investigasi sedang mulai bekerja.
Jadi itu secara singkat kronologis yang dapat saya sampaikan.
Kecelakaan pesawat 1334 pada pagi atau hari ini.
Kalau ada pertanyaan silakan.
Pak, izin Pak. Pak.
Dari 12 kru dan satu orang penumpang, ada 13, berarti sudah berapa, Pak, yang ditemukan dan Sudah semuanya.
13-nya sudah ditemukan dan sekarang sudah berada di Bandara Wamena.
Pak, terus satu lagi Pak.
Itu berdasarkan informasi yang beredar bahwa pesawat mengangkut 12 ton itu sembako dan juga semen. Itu informasi.
Informasi dari mana? Apakah betul seperti itu?
Lah, Mbak dari mana?
lama dari mana
Informasi dari mana?
Beredar bahwa menyebutkan sedang mengangkut 12 ton terdiri dari sembako dan juga semen. Ya.
Kalau itu terjadi, itu resmi.
Resmi pemerintahan pemerintah Papua bahwa kegiatan angkutan khususnya sembako dan bahan bangunan.
Itu minta diangkut oleh pesawat kita, pesawat TNI Angkatan Udara, dan itu resmi.
Dalam rangka membantu pembangunan di daerah.
Jadi saya belum cek betul persisnya apa sembako, apa semen.
Setahu saya hanya semen.
Jadi semen memang.
Ada angkutannya itu dan itu resmi.
Permintaan dari pemerintah Papua.
Sehingga itu bisa dikombinasikan.
Gitu. Tapi apakah memang bisa terjadi, Pak, dalam hal ini kata tadi Bapak penjelasan Bapak bahwa ini latihan tetapi sambil mengangkut.
Ya Pak, dari CNN Indonesia bahwa tahun lalu kan juga ada kecelakaan di Medan pesawat Hercules.
C130, artinya ini sudah dua kali dalam 2 tahun berturut-turut dan sudah 5 kali sejak tahun 1985 sampai sekarang.
Artinya dari TNI AU sendiri ke depannya akan mengantisipasinya seperti apa?
Apakah memang pesawat ini kan pesawat hibah, Pak, kabarnya.
Nah, ini kemudian ke depannya ini akan seperti apa?
Apakah tidak akan menggunakan lagi atau memang akan lebih diantisipasi ke depannya bagaimana, Pak?
Ya, sekali lagi setiap ada kecelakaan, setiap ada kejadian, itu akan ada investigasi.
Pada ujungnya investigasi kita akan rapatkan.
Kebetulan saya sebagai Wakil Kepala Staf Angkatan Udara, kapasitas saya adalah sebagai Ketua Dewan Keselamatan Terbang dan Kerja di Angkatan Udara.
Ketika evaluasi diadakan, di situlah kita berikan rekomendasi.
Saya katakan tadi bahwa kecelakaan itu berhubungan dengan 5 faktor.
Yang baik bisa berhubungan langsung dan tidak.
Yang saya sampaikan tadi.
Berbicara manusia bukan berarti itu hanya pilot.
Bukan berarti itu hanya penerbang.
Bukan berarti itu hanya navigator.
Manusia bisa penerbang, navigator, teknisi, dokter, bahkan manusia yang ada di bawah.
Baik itu tadi controller dan lain sebagainya.
Kemudian yang kedua adalah material.
Di situ akan dianalisa bagaimana material, dalam hal ini adalah mesin kita, pesawat kita.
Ketika dia akan melaksanakan misi.
Apa dia sudah siap?
Apa dia sudah melalui prosedur pemeliharaan yang betul?
Dan itu semua dilalui.
Yang ketiga adalah media.
Termasuk media adalah cuaca.
Penerbang akan selalu menerima data cuaca sebelum dia melaksanakan penerbangan.
Di situlah dia akan memutuskan saya akan lanjut dengan cuaca yang begini atau tidak.
Kalau dia tahu cuaca buruk.
Atau kurang bagus.
Pertimbangan yang disesuaikan dengan kemampuan dia.
Yang ketiga, yang keempat adalah misi.
Ketika dia akan melaksanakan misi.
Dia harus bertanya pada dirinya.
Kapan saya terakhir melaksanakan misi ini?
Kalau dia tidak yakin, dia harus mengajukan keberatan kepada atasannya.
Bahwa saya sekian lama belum pernah misi ke sana.
Belum pernah, sekian lama saya sudah tidak melaksanakan misi ini.
Mohon saya diganti saja.
Atau mohon saya didampingi yang lebih senior.
Atau yang pasaran 5 menit dia kemudian.
Yang akan dianalisa atau yang akan di apa namanya.
Didiskusikan pada saat diinvestigasi.
Jadi belum ada keputusan bahwa kapan kita, apa kita menggunakan lagi.
Tidak akan secepat itu. Namun.
Demikian, sementara ini tadi disampaikan oleh.
Kepala staf barangkali.
Yang ada monitor di TV One, ada di
Kompas segala tadi, sementara.
Ini akan dihentikan dulu kegiatan.
Penerbangan ke Wamena, kemudian penerbangan.
Dari co-pilot ke captain ditunda dulu.
Evaluasi sampai ini selesai, baru.
Akan diambil keputusan. Begitu.
Bukan. Pesawat tiga.

Bagian dari pesawat yang kita beli.
Memang yang hibah adalah.
Pak, ini kan pesawatnya dibeli kalau nggak dari Australia ya, Pak?
Australia.

Kalau tidak.
australia mengoperasikan ini sejak tahun

Jadi sebenarnya relatif baru.
Sekali lagi bahwa pesawat itu.
Dan dikirimkan ke kita, itu di sana.
Sudah Anda perbaikan dulu.
Perbaikan engine, kemudian penguatan.
Airframe segala macam. Jadi.
Secara kelaikan pesawat ini laik.
Kami tanyakan juga.
Boleh disebutkan nama-nama?
Penumpang dalam pesawat termasuk.
Krunya, apakah ada penumpang umum?
Sekali lagi tidak ada penumpang umum.
Semua ini adalah prajurit kita.
Dari 12 kru dan satu penumpang.
Adalah penumpang dinas.
Kalau saya mau mayor penerbang.
Ini adalah dia bertindak sebagai.
Di dalam pesawat itu.
Kapten Hotlan Saragi.
Dan Letnan 1 Penerbang.
Ini adalah dua.
Perwira penerbang yang.
Sedang dalam tahap evaluasi.
Untuk menjadi kapten.
Berdua ini dievaluasi oleh.
Letnan Fajar Prayogi.
Ini adalah navigator.
Peltu Lukman Hakim ini.
Ada Peltu Suyata.
Juru mesin udara.
Kemudian ada Peltu.
Mesin udara 2, kemudian ada.
Kemudian Peltu Agung.
Dan Serda Suyanto.
Ditambah satu tadi.
Kapten Rino sebagai penumpang dinas.
Kebetulan karena dia habis dinas dari Jawa.
Ikut dari Malang.
Kemudian akan pulang ke Biak.
Apa harapan Bapak kepada para keluarga?
Menyikapi kondisi kekinian yang menimpa.
Jajaran TNI Angkatan Udara.
Ya, tentu sekali lagi saya.
Tadi Kaso atas nama pribadi.
Turut berbela sungkawa yang sedalam-dalamnya.
Kepada keluarga yang ditinggalkan.
Sekali lagi musibah ini tidak kita inginkan.
Tidak ada yang menginginkan ini terjadi.
Namun demikian Tuhan berkehendak lain.
Sekali lagi mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan.
Dapat diberikan ketabahan.
Kekuatan untuk meneruskan kehidupan berikutnya.
Apa tadi karena cuaca gitu ya. Laporan terakhir yang diterima sama tim dari anggota gitu ya, investigasi, apakah itu cuacanya gambarnya seperti apa? Pertama itu, kedua yang soal apa namanya perbaikan perawatan pesawat yang material. Nah, itu terakhir kapan di maintenance, kemudian biasanya berkalanya itu berapa lama?
Jadi ini perkiraan awal.
Sekali lagi jangan dipakai patokan.
Setelah nanti ada hasil investigasi.
Baru kita bisa pastikan apa penyebab sebetulnya.
Yang terjadi dengan kecelakaan ini.
Diperkirakan penyebab awal adalah karena cuaca.
Pada pukul 06 tadi, sekitar 06.00 di daerah Wamena.
Itu cuacanya berawan di sekitar landasan.
Berawan dengan tidak semua menutup.
Karena tadi terbukti bahwa dari tower sudah bisa melihat pesawat.
Tapi belum tentu dari pesawat bisa melihat tower atau bisa melihat runway. Gitu.
Karena yang mengalami kan yang di pesawat.
Kemudian juga ada kabut di landasan itu.
Itu yang sementara yang analisanya.
Jadi yang disampaikan cuaca itu.
Sekali lagi, ada 5M yang harus dianalisa.
Yang harus didiskusikan.
Baik itu tadi 5 itu yang saya sebutkan.
Bisa berkontribusi langsung maupun tidak langsung.
Kemudian mengenai pemeliharaan pesawat.
Bahwa sekali lagi pemeliharaan pesawat ini dilaksanakan dengan teratur.
Jadi setiap 50 jam pesawat ini dirawat.
Jadi setiap kelipatan 50 jam pesawat ini dirawat.
Dengan berbagai kegiatan.
Dengan berbagai kegiatan.
Tidak sama dari 50 jam pertama ke 50 jam kedua itu ada peningkatan.
Katakan kalau motor mungkin 50 jam pertama itu ganti oli sama filter.
Jam kedua mungkin ganti busi dan sebagainya.
Itu pesawat itu begitu banyak item.
Jadi pesawat ini masih punya 69 jam lebih untuk menuju ke perawatan 1000 jam.
Kalau 1000 jam berarti sudah kelipatan kalau mau dihitung.

kalau pukul enam sempat terlihat
Begitu. Ya. Pak Gibran, Pak, dari Kompas TV, kan tadi Bapak bilangnya kalau pukul 6 itu sempat terlihat pukul 6 lewat.

Lalu ada kabut sehingga hilang kontak gitu.
Tapi ini ditemukan di sekitar daerah pegunungan.
Apakah ada faktor pesawat ini menabrak gunung atau bagaimana, Pak?
Ada kemungkinan, sekali lagi ada kemungkinan.
Lain? Pak, untuk korban sendiri Pak, 13 sudah ditemukan, saat ini ada di mana Pak?
ada di bandara wamena
Wamena.
Akan dievakuasi sekarang Panglima Korps AU 2.
Sedang menuju ke sana untuk mengambil jenazah itu dengan Hercules yang lain.
kebetulan ada satu hercules lagi di sana dengan alpha seribu tiga ratus tiga puluh lima
Yang kebetulan juga sedang mengadakan operasi di sana.
Pak, maaf tadi Bapak belum menjelaskan siapa yang menemukan pertama kali.
Kemudian ditemukannya di mana dan evakuasi sangat cepat dalam waktu mungkin.
2 jam kabarnya sudah berhasil dievakuasi semua.
Mungkin bisa dijelaskan, Pak. Terima kasih.
Kita bersyukur ya, kita bersyukur sekali lagi.
Walaupun sekali lagi ini musibah, bersyukur bahwa cepat ditemukan.
Karena kebetulan kejadiannya tidak jauh dari bandara.
Itu sekitar 15 menit sampai 20 menit dari bandara.
Dan di sekitar situ kita punya sahabat teman kita.
Ada masyarakat, dibantu juga oleh Kodim 1702 Jaya Wijaya.
kemudian juga ada satuan satuan tugas lainnya
Satuan-satuan tugas lain dari kepolisian dan masyarakat setempat.
Itu yang membantu kita.
Berarti kejadian ini menjelang landing.
pak koordinasi dengan kepolisian masih berhasil langsung pak
Kalau koordinasi dengan kepolisian masih terus berlangsung hingga saat ini setelah jenazahnya sudah berada di Wamena? Ya.
kejadiannya sudah berada di wamenan
Kita meminta pihak kepolisian, pihak TNI Angkatan Darat yang ada di sana.
Kita juga ada perwakilan.
Sebetulnya ada perwakilan di Lanut di Bandara Wamena, ada di sana.
Sementara ini ketika sudah dievakuasi semua jenazah.
Kita meminta untuk mengamankan tempat kejadian perkara.
Sampai dengan tim investigasi dari Mabes Angkatan Udara mencapai lokasi.
Sekali lagi, setiap kecelakaan, setiap kejadian ada investigasi, kemudian habis itu ada evaluasi. Evaluasi itu hasilnya menghasilkan.
Rekomendasi. Sudah banyak rekomendasi yang kita berikan.
Lagi, sudah banyak penekanan yang kita berikan khususnya kepada yang langsung.
Bersangkutan dengan pengoperasian pesawat ini.
karena beberapa menit detik bahkan itu menjelang landing akan menarap pak
sekali lagi setiap kesalahan setiap kejadian ada investigasi kemudian selanjutnya ada evaluasi

Sudah mendengar seperti apa pernyataan resmi dari TNI Angkatan Udara dan ini masih berlangsung. Tadi pernyataan awal kita
Sudah mendengarkan dari Wakil Kepala Staf Angkatan Udara Marsdya Hadian Suminta Atmaja menyatakan bahwa pada 6.02 pesawat sempat melakukan kontak terakhir dan kemudian 6.08 pesawat terlihat dari tower dan selanjutnya.
609 hilang kontak dan akhirnya ditemukan bahwa pesawat jatuh.
Berjarak kurang lebih 20 menit dari bandara terdekat. Dan kini kita kembali bergabung dengan konferensi pers yang ada di Bandara Halim Perdana.
Kusuma. Dan tampaknya pernyataan dari Wakil Kepala Staf Angkatan Udara baru saja selesai dan itu menyatakan bahwa.
Saat ini proses evakuasi masih terus berlangsung. Walaupun pesawat ini merupakan bekas.
Penggunaan dari Angkatan Udara Australia pada sekitar tahun 80-an, 84 pesawat ini dioperasikan, tetapi dengan perawatan yang terus-menerus dan kontinu dilakukan oleh TNI.
itu selalu kita tekankan sekali lagi
Terbang karena masih mempunyai 69 jam terbang lagi. Dan memang tidak berkali-kali Wakil Kepala Staf Angkatan Udara menyatakan tidak.
Dapat mengambil kesimpulan.
Begitu cepat karena masih membutuhkan investigasi. Di antaranya ada 5 hal yang
Harus dipertimbangkan yaitu manusia.